Anda masih bersama kami di CNN Indonesia Newsroom.
Komisi Nasional Hak Azazi Manusia mengaku pihaknya membutuhkan keterangan dari istri Ferdy Sambo, Putri Candrawati, untuk konstruksi informasi dari pendalaman kasus.
Hal ini disampaikan Ketua Komnas HAM Ahmad Taufan Damanik Senin siang.
Komnas HAM belum mengambil keterangan dari istri Ferdy Sambo, Putri Candrawathi, karena statusnya yang melapor sebagai korban dugaan pelecehan seksual yang membutuhkan masa pemulihan.
Namun Taufan Damanik menegaskan pihak Komnas HAM tetap membutuhkan keterangan dari istri Ferdy Sambo untuk pendalaman informasi tentang tewasnya Brigadir Yosua.
Komnas HAM akan mengajukan second opinion atau alternatif menghadirkan psikolog untuk memeriksa kondisi kejiwaan saksi yang sudah hampir satu bulan mengaku masih terguncang.
Dari psikologi klinis yang lain. Benarkah dia masih sulit untuk diminta keterangan dengan PTSD-nya itu misalnya? Ya kan? Second opinion bisa menguji apa yang sekarang dikatakan oleh pengacara, bukan pengacara ya, psikolog yang menangani dia. Tapi kita harus hormati itu. Gitu. Jangan nanti lembaga asasi melanggar hak asasi kan gitu. Sebelumnya, kuasa hukum istri dan anak sulung Irjen Ferdy Sambo Minggu sore mendatangi Makobrimob Kelapa II Depok untuk membesuk. Namun mereka belum mendapat izin sehingga rencananya akan datang kembali pada Senin besok. Dengan

Ferdy Sambo mendatangi Makobrimob Kelapa II Depok pada Minggu sore. Kedatangan
Mereka dalam rangka membesuk Ferdy Sambo yang tengah dalam pemeriksaan di Patsus Makobrimob. Putri
Rawati yang datang bersama putri sulungnya mengatakan ia mempercayai suaminya dan ikhlas memaafkan atas apa yang terjadi.